Mall itu 15 meter tidak dari jalan.
Pada Selasa pagi, sejumlah pedagang kaki lima yang tak terima lapak dagangannya dibongkar paksa.
Memarahi petugas yang datang.
Mereka meneriaki polisi Pamung Praja yang berusaha menyita barang dagangan.
Di Jalan Nurdin Panji, Kecamatan Jakabaring, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Dibongkar, bukan dibawa.
Menurut salah satu pedagang, pemerintah dianggap tidak memberikan solusi bagi pedagang kaki lima.
Apalagi menurutnya, status di wilayah ini masih menjadi sengketa antara Banyuasin dan Kota Palembang.
Separuh. Iya. Sudah bongkar separuh, dak tahu tiba-tiba ngapa, mungkin 2 minggu atau 3 minggu kemudian langsung lagi disuruh habisin. Sebelumnya, Polisi Pamong Praja Pemkab Banyuasin telah melayangkan surat edaran.
Bagi para pedagang tentang larangan berjualan.
Karena tidak diindahkan.
petugasnya dianggap tidak berjualan

Karena dianggap mengganggu ketertiban dan kenyamanan.
Barang dagangan milik para pedagang ini.
Sebagian dibawa ke kantor Pemkab Banyuasin.
Para pedagang akan dijerat dengan peraturan daerah.
Nomor 44 Tahun 2002.
Junto 13 tahun 2007.
Tentang ketentraman dan ketertiban. Hanif Khairamdi, Banyuasin, Sumatera.